Orang memadati alun-alun tua Bishkek, Kyrgyzstan pada Rabu untuk melaksanakan sholat.
Idul Adha. Di hari yang suci ini, para jemaah menjalankan ibadah dengan khusyuk, mendengarkan
Khotbah, berdoa dan ditutup dengan saling bersalaman dengan sesama umat muslim. Selain
Merupakan momen untuk mempererat tali silaturahmi, Idul Adha juga dikenal sebagai hari berkurban.
Untuk berbagi antar sesama.
Pemandangan sholat Idul Adha juga terlihat di Masjid Al-Aqsa Yerusalem pada Rabu pagi. Meski
Di tengah ketegangan warga Palestina dan otoritas Israel, para jemaah tetap melaksanakan ibadah dengan
Hikmat. Yerusalem merupakan kota dengan jumlah muslim terbesar di Israel, yakni sebanyak 371.
Bergeser ke Masjid Katedral Moskwa, Rusia. Dengan pengamanan ketat, lebih dari 105.000 umat muslim.
Berkumpul untuk melaksanakan sholat Idul Adha baik di dalam maupun di luar gedung. Pada Idul
Adha 1444 Hijriah, Presiden Vladimir berpesan untuk tetap memperkuat perdamaian antar etnis dan agama.
Selain menjadi satu dari dua hari raya umat muslim, Idul Adha juga menandai berakhirnya ibadah.
Haji, ziarah tahunan ketika umat Islam dari seluruh dunia melakukan perjalanan ke Mekah.